Salah satunya nasi uduk jengkol yang merupakan makanan khas asal Betawi suku asli DKI Jakarta. Nur Aspasia, Andika Surahmanto, Jakarta.
Remaja itu siapa sih gitu kan.
Mereka diperlakukan sama seperti saat hidup, hanya sedikit berbeda, seperti orang sakit.
Artinya ada pada persidangan terus dari kepolisian, kejaksaan, sidang dan seterusnya.